Wakil Presiden Jusuf Kalla menyayangkan terjadinya sejumlah kasus korupsi.
Yang melibatkan para penegak hukum di tanah air.
Yusuf Kala menilai perlunya reformasi peradilan.
Dalam kurun waktu satu bulan, Lembaga Anti Rasuah Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Meringkus sejumlah penegak hukum tanah air.
Mereka diduga terlibat dalam tindak pidana korupsi.
Dan melakukan tawar-menawar penegakan hukum.
Jusuf Kalla menganggap maraknya mafia peradilan di tanah air.
Terlepas dari kurangnya pengawasan dan sanksi bagi para pelaku.
Maka reformasi, tindakan yang tepat kepada penegak hukum.
Juga sama dengan tindakan kepada pejabat lainnya.
Kadang-kadang malah harus lebih tinggi.
Maka ya efektif ya reformasi di bidang peradilan itu.
Pengawasan yang kuat, yang lebih baik lagi, dan keterbukaan masyarakat.